Sebuah benda purbakala berupa Arca Dwarapala.
Ditemukan di area Candi Gempur, Kabupaten Kediri.
Arca setinggi 180 cm itu diduga peninggalan Kerajaan Kediri.
Sekitar 650 tahun lalu.
Arca Drawapala ini ditemukan tim penelitian arkeologi nasional.
Di kawasan Candi Gempur, Desa Adan-Adan, Kecamatan Gurah.
Kabupaten Kediri minggu lalu.
Saat ditemukan, arca Dwarapala berada di dalam kedalaman 80 cm.
Dalam posisi berdiri dan mengalami kerusakan pada hidung.
Jari kelingking dan jempol tangan kiri Arca patah.
Patung Darwapala setinggi 180 cm ini masuk dalam kategori sedang.
Namun makaranya merupakan terbesar di Jawa Timur, yaitu 2,3 meter.
Makara merupakan perpaduan sejumlah binatang mistis.
Yang biasa berada di pinggir bibir tangga sebelum.
Makara ini sendiri ditemukan pada April 2016 kemarin.
Arca yang terbuat dari batu andesit ini sangat berbeda.
Dengan arca Dwarapala yang ditemukan oleh tim Arkenas di daerah Jawa Tengah.
Arca Dwarapala ini diduga peninggalan Kerajaan Kediri.
Dengan usia sekitar 650 tahun.
Kapan ditemukannya itu? Jadi mulai hari Minggu kami menggali, itu di kedalaman 80 cm kita sudah kena kepala.
Kemudian besoknya sampai ke leher dan sampai ke kaki hingga lapik baru kemarin.
Penemuan patung Dwarapala ini tak pelak mengundang perhatian warga dan pecinta benda purbakala.
Menambah pengetahuan yang terbaru.
Soalnya ini situs yang belum lama digali, baru dua kali.
Terus saya mendapat informasi kalau temuannya menarik.
Jadi saya tertarik.
Ekskavasi tim Puslit Arkenas rencananya akan berakhir pada tanggal 4 Oktober mendatang.
Mereka akan kembali melakukan penelitian di lokasi tersebut pada tahun 2018 mendatang.
Fadli Rahmawan, Kediri.